Inilah luapan kegembiraan calon Bupati Ngawi, Oni Anwar, sesaat setelah mengklaim kemenangan dalam Pilkada serentak 9 Desember. Calon Bupati
Diceburkan oleh para tim sukses ke kolam renang.
Setelah mengetahui perolehan penghitungan sementara yang diterima oleh tim suksesnya mencapai angka 94,4%. Jumlah suara itu dianggap
Sebagai kemenangan yang luar biasa meski melawan kotak kosong. Tak hanya Oni, beberapa tim sukses tak luput dicebur.
Ke kolam renang. Sayangnya pada perayaan
Kemenangan ini, pasangan Cawabup Dwi Rianto Jatmiko tidak hadir. Ya, ini.
Calon Bupati Bandung nomor urut 3.
Dadang Supriyatna tak kuasa menahan tangis.
Setelah memastikan kemenangan dirinya.
Bersama Syahrul Gunawan.
Di Rumah Bedas Bale Endah, Kabupaten Bandung.
Meski belum sepenuhnya selesai,
Hasil pantauan langsung quick count dan real count.
Menunjukkan kemenangan pasangan ini.
Atas dua pasangan calon bupati lainnya.
Namun calon wakil Bupati Syahrul Gunawan.
Tidak terlihat dalam euforia kemenangan ini.
Karena dikabarkan tengah beristirahat di kediamannya.
Meski penghitungan belum sepenuhnya selesai.
Adeni Ja.
Perbandingan angka yang ditunjukkan cukup jauh.
Dan diperkirakan akan stabil.
Bahwa sekarang hari ini.
Tidak ada lagi lawan.
Tapi sekarang adalah.
Pasangan calon bupati dan wakil bupati Semarang.
Ngesti Nugraha Basari atau Ngebas.
Langsung sujud syukur saat mengetahui hasil hitung cepat.
Mengungguli pasangan nomor urut 1.
Tangis bahagia tak tertahankan atas keunggulan tersebut.
Dari hitung cepat Rabu sore,
Sementara paslon nomor urut 1.
Persen suara.
Dengan perolehan suara sekitar
Meski telah menunjukkan hasil unggul,
Tim pemenangan masih menunggu hasil resmi. Pasangan nomor 1
Pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Semarang 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.